Beb, aku ini ndak bisa bawa Vespa, Beb.
Katanya ke sini mau ngelus-ngelus perut.
Oh iya, sampai lupa aku.
Ibu Puput Haji.
Saya kepingin banget ngelus perutnya Bu Aminah.
Mak, si ibu hamil kembar empat ya?
Lu dengar dari siapa?
Yang bener, Mak.
Lu jangan ngomong sembarangan ya.
Mana ada orang kembar empat?
Saya pernah nonton di TV.
Kalau kembar dua, itu orang biasa, Mat.
Sampean harus tahu, Pak Rizal sama Bu Aminah itu orang luar biasa.
Makanya kembarnya luar biasa.
Kampung ini pasti geger.
Karena kehamilannya yang luar biasa.
Masuk akal, Mat.
Baru kali ini saya lihat ada orang idam benci sama kumis.
Buat lu mah semua yang diomongin si Jono masuk akal terus.
Bu Aminah kembar empat.
Iyo, semua orang udah ngomongin.
Walah, Pak Rijal tadi ke sini nggak ngomong apa-apa kok.
Aku pengen ngusap perutnya Bu Aminah.
Siapa tahu aku ketularan kembarnya.
Ini kalau belum mau diambil, taruhnya jangan di sini.
Itu Pewangi udah datang belum?
Belum, Pak, besok katanya.
Ini jadi satu lagi.
Ini taruh lagi.
Oke, makasih ya.
Capek gue denger beritanya begitu-begitu melulu tiap hari.
Itu aja dibulak balik.
Punya anak lagi yuk.
Biar jadi berita.
Lu pinter ya.
Abang tuh kan dulu dihargain banget sama semua warga di sini, ya kan?
Kalau ke musola, abang sholatnya paling depan.
Terus kalau ada yang punya masalah, pasti abang yang ditanya.
Kalau ada yang butuh biaya, pasti mintanya sama abang kan?
Masa Ustadz kondang yang dibayar 1,5 juta kalah sama wejangannya Bang Rijal?
Sejuta nih, tadinya kan dia mintanya 1,5 juta, jadinya sejuta.
Iya, terserah deh. Pokoknya kalah kan sama wejangannya Bang Rijal.
Pokoknya pamor abang tuh udah hilang.
Kemarin abang kabur, kagak ada yang nyariin.
Pulang ya, pusing gue.
Bapak pulang dulu ya.
Lucu juga kali ya kalau punya adik kembar empat.
Lari ke sana, lari ke sini, masuk ke kolong. Di kamar gua ada.
Ih, lagian Indri juga gak mau. Kalau nangis semua gimana?
Oh, ya bagus.
Kalau nangisnya bisa suara satu, suara dua.
Dua suara tiga suara empat. Keren.
Kalau nangisnya terus-terusan, emang kakak bisa bantu gendong?
Ya bisa lah, kan ada Kak Andri sama elu.
Ndri, kebayang nggak kalau nanti empat-empatnya cewek?
Sekamar semua deh sama lu.
Nggak mau, ih kakak jahat.
Biar lo tuh tahu gimana rasanya berbagi kamar.
Tapi lebih lucu lagi, empat-empatnya cowok.
Biar celana lo dipelorotin waktu tidur.
Tapi sebelum melorotin celana gua, celana lu duluan yang dipelorotin.
Kembar empat gimana ngurusnya itu nih ya?
Itu ndak mungkin, Mida. Paling kembar dua. Kan baru berapa bulan, Uni.
Walaupun masih beberapa bulan.
Kalau di dalamnya ada empat.
Perutnya Mpok Mina pasti sudah besar.
Abang, kenapa sih gak mau banget nih hamil lagi?
Lu kenapa sih ini?
Bukan ngeringanin beban pikiran gue, malah nambahin beban pikiran gue.
Ya makin jadinya hamilnya tuh kembar, Bang.
Abang kan lebih tua dari Abang Rijal.
Kalau ini hamil, abang pasti dihargai lagi sama orang-orang di kampung sini.
Nih, lu pikir hamil tuh gampang?
Si Puput aja nunggu 6 tahun.
Baru hamil. Ada malah yang nunggu sampai belasan tahun.
Ada malah yang nggak dikasih anak sama sekali.
Kalau yang keluarnya bayi, bagus.
Kalau tabung gas meledak loh.
Awas, Beb, pelan-pelan. Iya.
Motornya lucu, aku suka.
Beb, aku ini ndak bisa bawa Vespa, Beb.
Katanya ke sini mau ngelus-ngelus perut.
Oh iya, sampai lupa aku.
Saya kepingin banget ngelus perutnya Bu Aminah.